Kamu adalah bidadari. Tuhan telah menyatukan kita.
Jika ucapan kamu benar-benar tulus, aku akan merasa nyaman berada di sisi kamu.
Seribu hari terasa hampa jika tanpa dirimu.
Apa pun yang terjadi, akan kita hadapi bersama.
Aku tak akan meninggalkanmu.
Waktu untuk ketemu sama Om. Kita bicara soal perjodohan dengan anak Om. Lebih cepat lebih baik. Oke, Om tunggu ya. Tidak! Kamu tidak pantas jadi mantuku.
Tapi Pak, kami berdua saling mencintai.
Tati ingin menikah dengan Prasetyo.
Papa tidak akan merestui kamu.
Papa harus mau.
Pak, jangan sampai mukul, Pak.
Tapi anak ini pembangkang, Bu. Dia harus dikasih pelajaran.
Selesaikan dulu dengan musyawarah.
Jangan marah-marah begini.

Terima lamaran mereka.
Tidur di sana. Mau ke mana kamu? Tante mau ikut sama Pras. Pras!
Tapi Tanti mau ikut sama Prasma.
Bukan di sini. Tati mau menikah dengannya. Tati mau jadi istrinya Pras.
Kamu tidak akan bahagia.
kalau kamu menikah dengan dia
Tati bisa bahagia hidup sama Pras.
Karena kami saling mencintai dan kami saling menghargai.
Kamu jangan melawan papa kamu terus.
Tidak ada sejengkal pun tempat di rumah ini.
Untuk laki-laki pujaanmu itu si Prasetyo.
Dan kamu harus putuskan hubunganmu dengan dia.
Karena Papa sudah jodohkan kamu.
Dengan laki-laki yang sederajat dengan kamu.
Ibu sudah menduga keluarga Tati pasti tidak akan menerimamu.
Kenapa sih kamu selalu memaksa ibu untuk datang melamar ke rumahnya?
Mereka tuh hanya memandang sebelah mata pada kita, Pras.
Seharusnya Papa jangan bersikap terlalu keras pada Tanti. Anak
Itu semakin dikerasi dia akan semakin nekat, Pa.
Memang harus begitu, Ma.
Kalau perlu harus lebih keras lagi.
Dikurung.
Di kamar berbulan-bulan sampai dia betul-betul lupa sama laki-laki miskin itu.
Kalau dia sampai nekat, bagaimana?
Tati akan berpikir dua kali kalau dia berani menentang papanya.
Tapi kasihnya besok aja ya, jangan sekarang.
Udah aku pergi dulu ya.
Teh, jangan pergi.
Saya pergi dulu.
Kamu jaga diri baik-baik ya. Jangan.
Papahmu menyetujui hubungan kalian.
Papa orangnya sangat keras.
Apa yang sudah diucapkannya.
Tidak bisa diralat lagi.
Lalu setelah menikah kalian mau tinggal di mana?
Kenapa harus lari sejauh itu?
Supaya tidak bisa.
Dijangkau oleh papa kamu.
Kalau kamu tinggal di sini.
Kamu bisa diseret pulang oleh ayah kamu.
Bu, saya punya teman dekat di Jakarta.
Sementara ini kita bisa tinggal di sana.
Rusman pasti membantu kita.
Kita mau ngontrak rumah saja.
Aku punya tabungan, jumlahnya cukup banyak.
Cukup untuk biaya hidup sementara?
Nanti papamu tambah marah sama Pras.
Biar saja, Bu.
Aku nggak takut.
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
Kau
Tidak.
Ya.
Bang, tolongin suami saya, Bang.
Mas Arumi.
Aduh.
Ligar.
Benar.
kayak si keju
Iya, tapi kita kehilangan baju kita. Gimana lagi? Oh iya, sekarang kita mau cari rumahnya.
Rusman dulu atau kita makan dulu? Perut aku udah keroncongan nih.
Makasih ya, Mbak. Mbaknya makan juga. Ini aja berdua. Iya. Minumnya apa? Teh pakai es. Satu aja. Wah, ikan.
Siapa tahu kita dapat uang pinjaman dari Rusman untuk sewa kontrakan.